Ke mana Uwa Amuk Marugol dan yang lainnya?
Kenapa mereka belum datang juga untuk membantuku menghabisi?
Sebaiknya aku menyusul mereka lebih dulu.
Dia itu adalah tamu kita.
Biarkan dia masuk.
Sekarang Dinda bisa hentikan semedi.
kau akan menang
Kau
Aku
kau akan menang
Aku akan menang.
kau akan menang
Aku
Ada apa, Kakanda?
Kakanda memanggil Dinda.
Ada kesalahan pada Dinda.
Apakah Dinda gagal melakukannya?
Malah justru sebaliknya.
Dinda sudah berhasil.
Tuan Odaikan yang terhormat.
Aku sudah berhasil menyusup ke markas.

Dan.
Keponakan.
Tercintaku.
Raden.
Lesu.
tidak tuan odaikan
tidak tuan odaikan
Juga sudah berhasil.
Menjebak Gagak Lumayung.
Sudah membawanya ke Bukit Mandala.
Tuan Odaikan yang terhormat.
Rencana kita berhasil.
Rara Santang pasti akan datang.
Aku yang akan menghabisinya.
Kalau Gagak Lumayung sudah tidak ada.
Seisi keluarga Pajajaran dan pengikutnya.
Baiklah, Kakanda.
Dinda ingin mencobanya.
Tapi bagaimana cara melakukannya?
Jurus Waduk Banyu ini.
Adalah ilmu pertahanan.
Kanda akan menyerang dia.
dan dinda akan menyerang
Dan Dinda akan merasakan.
Apakah jurus ini?
Baik, Kakanda.
dinda akan menyerang dinda
Alhamdulillah.
Dinda sudah berhasil.
Menguasai jurus ini.
Dengan sangat cepat.
Dengan jurus yang lain.
Baik, Kakanda.
Aku sudah tidak sabar.
Kita semua pergi ke Bukit Mandala.

Walaupun dia bisa.

Harus segera kembali ke markas Raden Jagurdipa dan memberitahu rencana mereka.
Ke mana Uwa Amuk Marugul dan yang lainnya? Kenapa mereka belum datang juga untuk
Membantuku menghabisi Kian Santang. Sebaiknya aku menyusul mereka lebih dulu.
Raden, sepertinya aku harus melanjutkan perjalananku untuk mencari tanaman dan.
Aku jadikan obat untuk orang-orang yang terkena wabah penyakit. Aku izin pamit, Raden. Biar aku.
Aku bisa menemanimu untuk mencari tanaman obat itu. Oh tidak, tidak, tidak, tidak, saudaraku.
Aku sungguh tidak mau merepotkan dirimu. Jadi lebih baik kau di sini saja menungguku. Aku
Izin pamit, Raden. Baiklah kalau begitu. Sampurasun. Rampes.
Cepat katakan!
Lapor Tuan, ada seorang penyusup di sudut istana. Prajurit lain sedang melawannya di sana.
Aku yakin dia pasti Apuya.
Kali ini aku harus berhasil membongkar kedoknya di hadapan Panglima Odaikan.
Tidak ada cara lain.
Ternyata jarumnya beracun. Ah!
Aku harus memotong aliran darahku.